Kita awali Prime News malam hari ini dari kondisi terakhir Presiden ketiga Republik Indonesia, Profesor B.J. Habibie.
Kondisi kesehatan Presiden ketiga B.J. Habibie tengah menurun.
Dikutip dari laman detik.com, Rubianto, sekretaris pribadi B.J. Habibie mengatakan tim dokter saat ini tengah melakukan observasi terhadap kesehatan Habibie.
Diduga ada kebocoran pada klep jantung yang pernah dipasang.
Ia berharap masyarakat di Indonesia mendoakan agar kondisi kesehatan Presiden Habibie yang kini berusia 81 tahun itu dapat segera pulih.
Dalam beberapa tahun terakhir, Presiden ketiga Indonesia Baharudin Yusuf Habibie pernah mengalami beberapa kali gangguan kesehatan.
Dan harus menjalani rawat inap di rumah sakit.
Kalau kita lihat, dikutip dari detik.com pada Maret 2016, Habibie dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat karena infeksi bakteri.
Sebelum dibawa ke rumah sakit, dia sempat demam selama 3 hari.
Kemudian ada juga pada Agustus 2015 di mana kondisi kesehatan Presiden Habibie sempat menurun karena kegiatan Habibie yang cukup padat.
Terlebih pada rangkaian.
Acara hari ulang tahun ke-70 Republik Indonesia pada waktu itu.
Kemudian kesehatan Habibie juga sempat menurun tidak lama setelah menghadiri pelantikan Jokowi JK sebagai presiden dan wakil presiden pada Oktober 2014.
Semula, Habibie dirawat selama 10 jam di Rumah Sakit Borromeus Bandung, Jawa Barat.
Namun 4 hari kemudian Habibie dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat. Dan untuk mengetahui
Kondisi terakhir dari Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie, kita sudah terhubung dengan Pak Rubianto, sekretaris pribadi dari Presiden ketiga B.J. Habibie.
Selamat malam Pak Rubianto.
Selamat malam, Pak.
Ya, boleh diceritakan Pak bagaimana kondisi Presiden Habibie saat ini, Pak?
Saat ini kondisi aman, beliau tadi sejak tadi pagi.
Kami dapat laporan dari Jerman.
Ya, terkendali itu Pak, aman.
Boleh diceritakan Pak Rubianto, ini sakit yang diderita Pak Habibie kali ini apa Pak? Menyerang apa dan seberapa parah sakitnya Pak?
Ketika saya bicara langsung dengan beliau, beliau mengatakan saya sesak napas.
Itu pada awalnya, kemudian langsung kawan-kawan membawa ke klinik Starnberg di Munchen.
Dokter langsung melakukan pemeriksaan.
Ini masih ditengarai hanya kebocoran pada klep jantung.
Adanya kebocoran di klep jantung.
Kemudian beberapa hari kemudian, kalau tidak keliru kemarin.
Melakukan kemarin tadi pagi dilakukan endoskopi.
Dimasukkan apa namanya alat dari mulut untuk meneropong langsung ke
Pada jantung beliau.
Sejauh mana tingkat kebocoran tersebut dan apa yang harus dilakukan tindakan berikutnya.
Pak Ruby, jadi sudah berapa hari, Pak?
Jadi sudah berapa hari kira-kira Pak Habibie ada di rumah sakit, Pak?
Untuk diobservasi kesehatannya Pak oleh dokter Pak?
Sejak hari Kamis malam.

Keberadaan Pak Habibie di Jerman ini memang karena gangguan kesehatan.
Atau kebetulan saja beliau sedang berkunjung ke Jerman gitu Pak Ruby?
Ya, beliau secara rutin berkala berkunjung ke Jerman.
Namun juga dipergunakan untuk check up, untuk general check.
Karena sebagian besar dokter pribadi beliau di Jerman.
Apakah sampai saat ini masih bisa beraktivitas atau berkomunikasi dengan sangat baik?
Berkomunikasi masih baik, tapi beliau masih.
Apa namanya dirawat di rumah sakit ya.
Jadi tidak keluar dari rumah sakit.
Tetap di ruang perawatan.
Kalau boleh tahu siapa saja yang kemudian saat ini mendampingi Pak Habibie, Pak Ruby?
Ada yang ada di Jerman?
Sementara yang mendampingi adalah.
Ada 6 orang.
Satu Paspampres.
Selebihnya lima orang.
Adalah staf dari kediaman.
Ada yang ada di sana?
Pak Ilham mungkin atau Pak Tarik?
Masih di Jakarta, belum ada yang berangkat.
belum ada yang berangkat
Ada rencana berangkat ke Jerman, Pak?
Keluarga Pak Habibie.
Sementara kami masih proses visa.
Pak Ruby, ini kan Presiden Habibie kan juga pastinya mendapatkan asistensi.
Atau perhatian jadi tim dokter kepresidenan.
Apakah ada asistensi atau juga ikut tim dokter kepresidenan juga ikut terlibat dalam observasi?
Dan penanganan kesehatan Pak Habibie saat ini gitu, Pak Ruby?
Jadi besok Senin kami akan proses pengurusan visa untuk salah satu dokter kepresidenan.
Jadi hari Senin besok kemudian.
Hari Senin baru kami proses visa.
Diharapkan tidak ada kendala dalam pengurusan visa.
Kemudian beberapa hari kemudian beliau terbang ke Jerman.
Nanti tugas koordinasinya tim dokter kepresidenan dengan tim dokter yang ada di Jerman seperti apa ini?
Pola koordinasi dan kerjasamanya gitu Pak Ruby, mungkin bisa dijelaskan.
Saya belum bisa bayangkan apa yang akan dikoordinasikan.
Namun terpilihnya Dr. Lukman adalah beliau juga lulusan dari Jerman.
Dan tentunya fasih bahasa Jerman.
Sehingga yang ditunjuk oleh tim dokter Profesor Lukman.
jadi ini adalah perkembangan ini pak
Pak Ruby, jadi apakah Pak Habibie nanti akan sepenuhnya mendapatkan perawatan kesehatan di Jerman?
Atau mungkin setengah jalan akan dibawa ke Jakarta atau ke tempat lain gitu mungkin, Pak Ruby?
Perkembangan lebih lanjut kami belum.
Sampai ke situ, Pak.
Yang terakhir ini Pak Ruby.
Apa rencana keluarga atau penanganan terkini yang bisa sekali lagi diberikan kepada masyarakat?
Supaya masyarakat lebih tenang mendengar kabar dari Pak Habibie ini gitu, Pak Ruby.
Ya, kami hanya berharap semoga masyarakat turut mendoakan kesehatan beliau.
Demikian, jadi ya mohon maaf ini berita banyak simpang siur.
Kami dari kemarin pagi sampai hari ini menerima banyak sekali pertanyaan-pertanyaan.
Untuk konfirmasi kebenaran daripada beliau dirawat di München di Jerman.
Pak Ruby, sekali lagi untuk penutup Pak, boleh diklarifikasi sekali lagi dan dijelaskan.
Bagaimana kondisi terkini kesehatan?
Kesehatan dari Presiden ketiga Habibie ini, Pak?
Kondisi terkini ya masih berbaring, masih di rumah sakit.
Dan tadi pagi masih sempat jalan sekitar rumah sakit.
Didampingi oleh Paspampres, Pak Widada.
Dengan demikian nampaknya masih terkendali itu, Pak.
Baik, jadi masyarakat tidak perlu apa sih berita simpang siur ini juga harus diluruskan gitu ya.
Pak Ruby ya.
Baik, terima kasih sekali lagi Pak Rubianto atas perbincangannya malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Itu tadi perbincangan saya dengan Pak Rubianto, Sekretaris Pribadi dari Presiden ketiga Republik Indonesia, Profesor Baharudin Yusuf Habibie.